KPU didampingi dengan wakil presidennya.
Ataupun calon wakil presidennya.
Agak saru tuh soalnya ya, wakil presidennya ada sekarang.
Karena presidennya sudah ada, Presiden Joko Widodo.
Oke, kita lihat bagaimana persiapan dilakukan.
Komisioner KPU hadir semua untuk menyambut.
Ini adalah pasangan pertama yang akan mendaftar ke KPU hari ini.
Untuk selanjutnya, menurut informasi.
Pasangan Prabowo Sandi akan mendaftar setelah sholat Jumat.
Dan sholat Jumatnya kabarnya di Masjid Istiqlal.
Untuk mendekati barangkali ya.
Kita juga masih bersama Mas Nyarwi Ahmad.
Pengamat politik dari UGM.
Berbeda dengan
Jadi 2014 itu Jokowi benar-benar struggle.
Jadi sebenarnya kan dukungan Jokowi itu.
Memang signifikan di akar rumput, di relawan ya.
Nah, sekarang sepertinya kesannya sepertinya relawan itu.
Kayak terpinggirkan. Saya nggak tahu.
Itu persepsi saya aja atau gimana? Karena
Ini kan warnanya Mungkin bukan terpinggirkan ya.
Tapi dominan warna partai lebih menguat hari ini ya.
Jadi sejak awal bagaimana partai partai.
Berusaha merapat juga ke kubu Pak Jokowi ya.
Itu sangat menonjol ya.
Misalnya satu lagi.
Yang mungkin agak berbeda dengan 2014.
Relawan ya kalau dulu itu.
Asosiasi dengan partai relatif berjarak.
Nah, sekarang banyak partai bikin komunitas relawan.
Contohnya Gojo misalnya.
Nah, seperti itu.
Nah, ini yang menjadikan kemudian warna partai lebih kelihatan ya.
Dalam ini di sini. Kita langsung bergabung selengkapnya.
Syarat-syarat sudah disampaikan ya?
Kita tidak tahu apakah lengkap atau tidak.
Syarat-syaratnya akan diperiksa oleh KPU.
Dan kemudian kalau belum lengkap harus dilengkapi.
Karena batas waktunya hingga September.
Penetapan calon presiden dan calon wakil presiden.
Punya tenggat hingga 20 September.
Kalau hari ini dua-duanya mendaftar.
Karena kalau dua-dua tidak ada yang.
Hanya satu yang mendaftar.
Maka pembukaan pendaftaran diperpanjang hingga satu minggu.
Begitu bunyi PKPU.
Peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Jokowi Ma'ruf Amin didampingi oleh.
Ketua ketua umum partai pengusung.
Apakah kita bisa mendengar suara sedikit dari sana?
Di sebelahnya Ibu Megawati, Surya Paloh.
Ini dua partai yang sejak awal di 2004.
Kepada pasangan Jokowi JK waktu itu.
Kita masih ingat.
Jokowi mengabarkan bahwa dirinya.
Akan menjadi presiden.
Yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Itu di rumah si Pitung di Marunda.
Dan muncullah di situ istilah.
Petugas partai yang hari-hari ini tidak terdengar lagi. Ya.
Tidak hanya kepada PDI.
PDI Perjuangan tapi juga partai-partai pengusung yang lainnya.
Agak tinggi ya. Lebih tinggi.
Kita berbicara mengenai simbol lagi.
Bagaimana posisi duduk ketua umum partai politik.
Saya ingin komentar.
Ini kemudian ada yang mengatakan.
Kalau misalkan posisinya lebih dekat ke pasangan calon, kemudian.
Dia yang memiliki power lebih besar.
Erlangga Hartarto tahu.
Muhaimin Iskandar ingin sekali duduk di sebelah Ma'ruf Amin.
Karena kotel efek PKB ada di Ma'ruf sekarang begitu ya.
Orang mengatakan bahwa munculnya Ma'ruf.
Bukan kegagalan buat Muhaimin untuk menjadi wakil presiden. Tapi.
Terus menggalang perasaan bersama dengan PBNU.
Dengan mengatakan Mahfud bukanlah apa namanya, bukan NU tulen.
Dan lain sebagainya.
Dan terpilihlah Ma'ruf Amin, Rois Am PBNU.
Yang sangat dekat sekali dengan PKB.
Dan juga Muhaimin secara personal.
Kalau ini lebih mungkin ya.
Representasi jumlah kursi di DPR.
Modal saham yang mereka punya.
Untuk mendaftarkan Pak Jokowi ini.
Jadi kalau Bu Mega.
Semakin tinggi semakin dekat.
Jadi dapat privilege tiketnya.
Airlangga Hartarto, seharusnya bukan Nasdem.
Tapi mungkin ada histori tertentu ya.
Iya, karena kalau kita 2014.
dua ribu empat belas kan kalau nggak salah ada story yang menarik juga
Bagaimana Pak Jokowi.
Minta endorsement ya.
Support dari Pak Surya, Nasdem gitu.
Setelah ada juga itu diberikan.
Arahan sama Bu Mega waktu itu.
Sebelum memberikan pencapresan ya.
Jadi mungkin ada sejarah panjang kali ya.
Oke, kita bisa mendengar suara langsung.
Dari kantor KPU?
Nampaknya belum ada.
Kalau ini sekedar masukan, kalau Senin.

jadi tanggalnya sebelas dua belas tiga belas
Buka semua. Hari terakhir kalau misalnya ada yang
Tidak ada tersedia waktu lagi.
Tapi misalkan kalau tanggal.
11, 12, kalau masih ada yang perlu pendalaman masih bisa.
12. Kalau saya.
Nggak boleh ke rumah sakit.
Hari Minggu tanggal 12, Pak.
Banyak hal yang harus disiapkan.
Bebas pailit dan.
Dan lain sebagainya.
Laporan kekayaan negara.
Kalau dia adalah pejabat negara.
Ya, dan itu tidak.
Tidak cepat gitu ya.
Membayangkan saja kalau nama Mahfud itu.
Kemarin masih ada di radarnya.
Ma'ruf Amin, bagaimana?
Pak Maruf menyiapkan itu dalam semalam.
Itu aja sih sebenarnya.
Ada semacam upaya. Ya.
Yang akan diberikan.
Kepada Mahfud. Apakah itu
Mahfud ini bukan hanya sekali, sudah dua kali.
Anak sekarang. Istilah zaman.
Zaman sekarang itu.
Sudah lama saya pikir bekerja.
Terakhir ya bekerja dengan Pak Jokowi.
Setelah beliau lepas dari tim sukses.
Di kubu Pak Prabowo dulu gitu.
Dan yang terakhir kan di BPIP itu ya.
Saya pikir tidak ada kendala yang.
Berarti istilahnya bagaimana nanti ya.
Pak Jokowi pasti akan.
Meminta support dari Pak.
Mahfud ya di posisi posisi tertentu.
Nah, itu kita belum tahu ya apakah.
Nanti di eksekutif atau di posisi apa.
Atau tetap di BPIP atau mungkin ada.
Posisi strategis tertentu yang.
Mungkin akan diminta di situ.
Baik, sekali lagi kami
Mengucapkan selamat bergabung bagi Anda.
Trans TV. Saat ini kita
Dan Wakil Presiden di kantor KPU Pusat.
Pasangan pertama adalah.
Kami juga masih berbincang dengan
Nyarwi Ahmad, Direktur Pusat Penelitian.
Untuk Studi Kepresidenan UGM.
Kalau kita melihat bagaimana.
Kalkulasi politik hitung hitungannya.
Tadi Alvito menanyakan untuk
Yang kemudian kemarin dikecewakan itu.
Bagaimana posisi, apakah kemungkinan
Akan berbalik ke Pak Prabowo lagi?
apakah itu peluangnya mungkin karena dua ribu empat belas
2014 memang beliaulah yang memimpin komando.
Nah begini, kalau itu tadi harus kita lihat.
Dari statement Pak Maruf sendiri ya.
Kalau semalam kita simak.
Itu kan Saya mau karena.
Jokowi akan menang gitu, kira-kira seperti itu.
Kemarin salah satunya. Iya, itu salah satu.
Terus di running text saya baca juga.
Ada banyak ya, Pak Jokowi jangan merasa.
Apa, merasa bersalah atau apa itu seperti itu.
Dari statement yang begitu belum mengindikasikan.
Artinya Pak Mahfud kemungkinan kecewa berat.
Atau apa belum, belum ya.
Tapi kalau misalnya kita kan belum tahu ya.
Kemudian kubu Pak Prabowo misalnya meminta.
Sebagai tim pemenangan.
Dan mungkin entah dengan cara bagaimana kita belum tahu.
Pengaruh Pak Mahfud ini juga cukup besar kan.
Dan itu menjadi PR juga.
PR baru bagi kubu Pak Jokowi.
Dalam proses pemenangan nantinya.
Itu juga saya pikir akan menjadi.
Tantangan baru ya yang akan dihadapi.
Tapi begini, Pak.
Mahfud ini kan bukan ketua partai ya.
Bukan ketua partai. Artinya pengaruh-pengaruh yang dimiliki.
Itu juga pengaruh mungkin ke elektorat.
Pengaruh juga ke tokoh-tokoh, tidak langsung.
Populis saja ya, Ya, tidak langsung.
Ya betul, mesin-mesin politik yang.
Nah, mungkin untuk ke sana.
Kubu Pak Jokowi relatif lebih aman.
Karena juga dukungan partai yang cukup besar di situ.
Kita lihat bersama ini semua partai pendukung.
Sembilan partai pendukung duduk.
Dan menyaksikan bersama proses pendaftaran.
Rasanya kalau seperti ini ya 9 saja kan.
Ya kan seharusnya kan seperti itu. Itu artinya.
Nah, ke mana Partai Demokrat ini?
Demokrat tidak punya pilihan rasanya.
Akan bergerak ke Gerindra. Ini common sense saja.
Dan logika politik yang wajar saja.
Kalau tidak netral lagi.
Demokrat akan mengalami suffer kedua setelah 2004.
Menyatakan netral dan suaranya tergerus sangat signifikan.
Tapi kemarin sudah ada ultimatum dari PKS.
Silakan Demokrat hengkang dari koalisi Prabowo.
Berat juga.
Itu pribadi-pribadi, Kak Elvira.
Jadi kita selalu menggunakan seperti Andi Arief.
Saat ini detik ini juga berseliweran pesan di sosial media, pendapat-pendapat pribadi.
Ini kemudian yang menarik bisa memberikan efek positif, tapi juga bisa menghancurkan secara perlahan.
Di Indonesia kan kita menjadi sulit ya, karena partai itu melekat pada pribadi.
Dan warna-warna partai ditentukan oleh warna orang-orang Di situ. subjektif. Betul.
Dan kita biasanya melihatnya bukan posisinya saja.
Misalnya contoh ya, Mas Andi Arief.
Ini kan posisinya cuma wasekjen lah kalau di struktur.
Tapi begitu bikin statement yang seperti itu.
Ya kan dampaknya cukup besar juga.
Tapi selalu ada orang orang seperti Andi Arief dan Ruhut Sitompul kan di Demokrat.
Jadi bukan hanya formal politik ya.
Tapi juga ada unsur informal politik juga.
Di situ historinya ada historinya masing-masing di situ.
Tidak ada beban kalau boleh membaca gestur capres petahana ini.
Tidak ada beban sepertinya, confidence dengan pilihan.
Last minute yang dibuatnya.
Dan orang banyak memuji walaupun sebagian banyak yang mencibir, sinis.
Mengatakan bahwa awalnya politik kebinekaan kok jatuhnya tetap politik identitas juga yang dipakai untuk memenangkan pertarungan di 2000.
Bagaimana Mas Nyarwi Anda membaca?
Ya, ini menurut saya exit strategy yang coba dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tentu bukan pilihan yang maksimal ya.
Tapi pilihan yang real yang harus diambil.
Karena di tengah menguatnya isu politik identitas, ada tokoh mungkin yang dia butuhkan secara simbolik representasi umat Islam.
Mayoritas juga NU di situ.
Tidak hanya itu, Pak.
Ma'ruf ini kan juga dekat dengan kalangan kalangan tokoh pemimpin muslim perkotaan juga ya.
Kebetulan beliau lahir di Banten kan.
Kemudian juga banyak aktif di MUI.
Saya pikir tadi ada yang menyebut sebagai paket yang mungkin paket yang.
Walaupun orang melihat apakah ideal apa enggak itu masih debatable.
Kalau dari sisi umur juga kita bisa cek. Pak.
Pak Kiai Ma'ruf Amin ini ternyata lebih muda setahun dari Pak JK.
Jadi mungkin secara chemistry atau apa bisa juga.
Pak Jokowi sudah terbiasa dengan bekerja dengan tokoh senior gitu ya dari sisi itu.
Nah, yang kemudian berikutnya dari sisi elektoral ya.
Pak Kiai Maruf Amin ini Rais Am PBNU ya.
Memang NU bukan partai politik.
Tapi secara kultural ada pengaruh politik yang dimiliki oleh NU.
Dan mungkin Pak Jokowi juga berharap itu bisa dalam tanda petik mengamankan ya.
Peluang peluang yang kemungkinan suaranya akan tergerus di beberapa titik titik.
Mungkin seperti pengalaman 2014 lalu lah seperti itu.
Walaupun sebenarnya kita juga punya pengalaman calon nasionalis religius.
Katakanlah Megawati dan Hasim Musadi.
Dan Hasyim Musadi kan kalau di
padankan dengan ma'ruf ini kan sebenarnya sebelas dua belas juga gitu kan
Pengaruhnya di NU baik struktural maupun tradisional itu cukup kuat begitu.
Bagaimana Anda melihat ini?
Nah begini, kalau itu kita masuk ke marketing politik.
Jadinya kalau dari sisi marketing politik ini lebih selling oriented sebenarnya menurut saya.
Ya betul, itu representasi dari tokoh umat besar, komunitas umat Islam yang besar di Indonesia.
Tapi Pak Jokowi harus ya di data elektorat kan nama apa di survei-survei ini kan belum terdetek sebenarnya.
Pak Kiai Ma'ruf tidak banyak.
Artinya kan unsur memasarkannya harus lebih tinggi lagi.
Kalau di kalangan pemilih Muslim NU mungkin popularitas dan elektabilitasnya tidak bisa diragukan, pasti cukup besar lah.
Tapi walaupun ya belum tentu, bisa jadi suatu saat goyang juga kalau nggak mesin di bawahnya nggak bekerja maksimal.
Tapi keluar bagaimana?
Segmen yang lain bagaimana? Mungkin.
Apakah misalnya itu seberapa persen menyelamatkan berkontribusi terhadap elektabilitas Pak Jokowi.
Ketika nanti Peluang untuk kehilangan suara itu berapa persen dengan pilihan ini?
Kehilangan yang dari.
Dari kita tahu bagaimana kemudian sektor sebelumnya Jokowi sosok muda, kerakyatan, pemilih milenial masuk di sana.
Karena di kubu sebelah tampaknya milenial itu kemudian sudah berada di tangan.
Kalau isunya ke sana ya.
Nah, kubu Pak Prabowo ini mendapatkan poin kontras yang menarik karena wakilnya muda dan dengan background profesional. Kemudian sudah ada.
Kita dengarkan bersama untuk kita lanjutkan.
Kemudian model B1 PPWP, model B2 PPWP, kemudian model B3 PPWP, model B4 PPWP dan lampirannya.
Serta keputusan Menteri Hukum dan HAM tentang pengesahan kepengurusan tingkat pusat partai politik atau masing-masing partai politik.
Dalam hal ini karena sesuai dengan ketentuan partai pengusul adalah partai peserta pemilu terakhir.
Jadi kami lakukan renvoi, kami coret untuk dua partai politik yang belum mengikuti pemilu 2000.
Yaitu PSI dan Perindo.
Nanti mohon LO-nya bisa juga melakukan renvoi pada dokumen yang sama.
Kemudian keputusan partai politik atau gabungan partai politik tentang susunan tim kampanye tingkat nasional juga sudah ada.
Demikian untuk syarat pencalonan kami nyatakan lengkap.
Selanjutnya akan kami verifikasi muatan kelengkapan dokumen.
Dan untuk pengantar kesehatan yang akan dilaksanakan.
Pada tanggal 12 Agustus 2019 pada hari Minggu di RSPAD.
Mohon juga dapat kemudian dicermati syarat-syarat sebelum dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Demikian, terima kasih atas kehadirannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya sesi foto bersama.
Untuk sesi foto pertama, mohon berkenan untuk menuju ke panggung.
Kepada bakal calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Beserta pimpinan partai politik pengusul.
Untuk bersama-sama maju ke depan untuk melaksanakan sesi foto pertama.
Itu artinya semua prasyarat yang diharuskan capres, cawapres, dan partai pengusung.
Lengkapi, lengkap sudah gitu.
Jadi Pak Ma'ruf ini memang siap dari awal.
Jadi seperti yang disampaikannya ketika ditanya oleh para wartawan ketika meletakkan batu pertama pembangunan MUI Tower di timur.
Jakarta kemarin.

selain itu yang menarik juga dari sembilan partai yang memberikan dukungannya kepada pasangan

Yang menarik juga dari 9 partai yang memberikan dukungannya kepada

Jokowi Ma'ruf ini, PSI dan Perindo mendapatkan catatan karena belum terlibat dalam pemilu.

Sehingga nama mereka dicoret.
Secara de jure bukanlah dianggap sebagai partai pendukung.

Ya.
Kita lihat bagaimana suasananya.
Saya ingat beberapa waktu lalu ketika di istana ada.

itet bisane yang mungkin saat itu tertelinga
Kiai Haji Ma'ruf Amin ada. Apakah mungkin saat itu sudah pemanasan sebenarnya?

Interaksi dan pendekatan saya pikir secara personal kan interaksi mereka udah lama ya. Artinya bukan.
Bukan hanya peristiwa itu, sebelumnya kan juga sudah banyak dilibatkan di beberapa acara, diundang, ketemu juga.
Kunjungan Pak Jokowi ke PBNU misalnya, belum di acara-acara di luar.
Tapi barangkali gini ya Mas Nyarwi ya, pengalaman untuk 5 tahun lagi siapa pun cawapresnya.
Atau 2024 tidak ada capres petahana ya. Untuk mereka-mereka menjadi cawapres petahana.
Begitu nama Anda disebut, siapkan syarat dan besarkan hati.
Walaupun diberi harapan palsu di kemudian hari.
Udah Siapkan hati, ya, besarkan hati, siapkan persyaratan, tapi siapkan juga hati untuk kemudian bisa saja last last minute berubah begitu ya.
Sambil kita melihat bagaimana suasana di Kertanegara, saat ini sejumlah petinggi Gerindra sudah hadir.
Termasuk juga partai pendukung, Sekjen PAN juga informasinya sudah tiba.
Nanti juga akan melaksanakan sholat Jumat terlebih dahulu. Tadi informasinya untuk Prabowo Sandi sebelum berangkat ke kantor KPU.
Kita masih menunggu apakah Demokrat akan bergabung bersama Rumah Kertanegara secara fisik begitu ya.
Karena bisa saja kan hanya menandatangani.
Saya nggak tahu aturannya, apakah pendaftaran itu ketua dan sekjen harus hadir.
Tanda tangan. Kita lihat Prabowo Subianto tampaknya akan memberikan pernyataan pers kepada media.
Untuk segera sowan ke beliau dalam waktu yang Ya. kita dampingi, Pak. Persiapannya, Pak. Oke, Persiapannya, Pak. Percaya diri dong, Pak. Minta maaf, Pak. Waduh, minta maaf. Pak, berarti nanti akan Pak Prabowo. Bapak udah duluan di sini. Minta maaf. Pak, berarti nanti akan tanda tangan ulang ya, Pak? Langsung ke Istiqlal dulu berarti ya, Pak? Nanti. Oke, teman-teman. Oke. Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Oke, itu tadi pernyataan Prabowo Subianto di Rumah Kartanegara. Positif jadi ya? Positif. Demokrat.
Prabowo mendapatkan sinyal yang sangat tegas bahwa Demokrat akan bergabung bersama koalisi tiga partai yang mendukung Prabowo dan Sandi.
Jadi akan menjadi empat partai ya.
Artinya Jenderal Kardus itu kemudian hanya menjadi narasi politik di belakang panggung, tidak. Kabel kita
Sama kayak rumah tangga, boleh bermarah-marah, nanti akur lagi untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah.
Pertanyaannya, dengan konstelasi politik saat ini, apakah kita bisa melihat Demokrat akan all out dalam koalisi Prabowo Sandi? Ya, kalau all out saya pikir.

Terutama menyelamatkan kursi di pileg ya. Karena.